Partai Buruh akan dideklarasikan ulang 4 dan 5 Oktober mendatang.
Sebelumnya Partai Buruh sempat didirikan namun gagal mendapat kursi di parlemen.
Partai Buruh yang didirikan almarhum Muchtar Pakpahan akan dideklarasikan ulang oleh sejumlah organisasi buruh tanggal 4 dan 5 Oktober mendatang.
Dalam konferensi pers yang dilakukan secara daring, Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia KSPI Said Iqbal mengatakan,
Partai Buruh telah memiliki kepengurusan nasional dan hampir 100% di tingkat provinsi.
Said mengaku bahwa modal saat ini dari Partai Buruh telah disimulasikan 100.000 kader dengan iuran Rp50.000 setiap orangnya.
Kami membuat sebuah target, membuat simulasi ada 100 ribu orang yang akan menjadi kader militan daripada Partai Buruh.
Ukuran militan itu salah satunya secara sukarela setiap bulan dia membayar iuran.
Jumlahnya yang kader militan ini yang membayar iuran 100 ribu orang dari sekitar 4 sampai 5 juta anggota serikat buruh, termasuk petani.
Nah, setiap satu orang dari 100.000 orang anggota militer itu membayar simulasi kami untuk tahap awal adalah Rp50.000.
Menanggapi adanya deklarasi ulang Partai Buruh, Direktur Eksekutif Kajian Politik Nasional KPN Miftahul Adib mengatakan,
Jika platform dan isu yang diangkat Partai Buruh tidak menarik,
Nasibnya akan sama dengan Partai Buruh sebelumnya.
Adib mengatakan harus ada sesuatu yang baru setelah tiga kali Partai Buruh gagal di parlemen.
Bahwa memperjuangkan aspirasi kaum buruh, apalagi kata partainya juga partai buruh.
Ini membutuhkan sesuatu yang lain daripada yang lain menurut saya.
Ketika flashbacknya 3 kali itu selalu gagal menurut saya, ini harus ada sesuatu yang baru menurut saya.
Apakah isunya, apakah platformnya, begitu kan.
partai buruh nasional sempat berdiri tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Namun hingga sekitar tahun 2012 hingga 2013 belum berhasil menarik pendukung yang cukup sehingga tak memperoleh kursi di parlemen.